Karena gue ngerti maksud lo sekarang.
Pangeran, gue mohon lo lakuin ya ini semua demi.
Saya tegaskan sekali lagi ya, Pangeran.
Tapi menurut saya.
Kamu tuh sekarang lagi galau.
Mending kamu istirahat aja sekarang.
Siapa tahu besok pagi kamu udah gak galau lagi.
Kalau begitu.
Saya duluan ya, Prince.
Akhirnya keluar juga dia.
Saya kepoin apa enggak ya?
Biarin aja dah.
Itu urusan anak muda.
Ntar kalau saya kepoin.
Saya ikut-ikut ke depan rumah Bu Nawang.
Ntar malah ketemu sama Bu Nawang lagi.
Oh my God, sumpah ya.
I can't wait untuk hari bahagia gue.
Tapi kayaknya gue butuh asupan sehat deh.
Gue tahu asupan sehat yang buat lo, Mel.
Kenapa lo paksa gue untuk ngelakuin hal yang gak mungkin gue lakuin, Put?
Lo tau kan?
Gue bukan orang yang mau mengalah.
Saat ini gue hampir ada di titik menyerah dalam hidup gue.
Adalah harus melepaskan orang yang paling gue cintai.
kita harus bicara put
Kita harus bicara, Put.
kita harus bicara put
Ini untuk yang terakhir kalinya.
Kamu kok belum tidur, sayang?
Kamu gak capek?
Kamu gak lagi nutupin sesuatu yang ibu gak.

Kita kan udah sepakat.
Kalau kita mau cerita apa pun kan.
Kita berbagi setiap masalah kita, kan?
Kalau aku cerita sama ibu,
Ibu yakin gak akan marah sama aku?
Ibu tuh selalu.
Kadang-kadang ibu perlu waktu aja.
Makasih ya, Bu.
Ibu udah selalu pengertian dan sayang sama aku.
Sekarang kamu mau ceritakan masalah kamu ke ibu?
Aku minta ibu jangan ngejauh lagi dari Om Raymond ya, Bu.
Cinta sama ibu.
Tapi Om Raymond sama Mel itu.
Udah maafin mereka, Bu.
Om Raymond bahkan udah ngobrol berdua sama aku.
Om Raymond nyesel banget karena dulu pernah memperlakukan aku kayak gitu.
Ibu tuh rela kehilangan Pak Remon.
Aku gak akan bahagia.
kalau ibu gak bisa bahagia sama aku
Bahagia bersatu sama orang yang ibu cintain.
Apalagi Om Raymond juga cinta sama ibu.
Ibu jangan ngejauh dari Om Raymond.
Ibu capek, Put.
Ibu istirahat dulu ya.
Bu, tunggu, Bu. Ibu, ibu, ibu.
Aku rela, Bu, ngelakuin apa pun.
Supaya ibu bisa bersatu lagi sama Om Raymond.
Karena itu akan bikin aku bahagia.
Ibu pikirin lagi ya, Put ya.
Aku mohon Ibu jangan ngorbanin perasaan Ibu.
Cuman karena ibu pikir Om Raymond itu belum berubah.
Ternyata itu alasan.
suatu kali lebih mandi
Tunangan sama.
Ternyata lo sayang banget sama ibu.
Sampai lo rela ngorbanin perasaan lo sendiri, Put.
Tadinya ini semua gak masuk akal.
Gue sama sekali gak bisa nerima permintaan lo.
Sekarang semuanya udah jelas.
Gue paham sekarang.
Aja, Put.
Karena gue ngerti maksud lo sekarang.
Ini semua demi.
jangan lupa juga habis atas pun
Hati saya.
Fotoin gue. Iya, ini sambil gue videoin. Tuh, bagus kan?

Bagus gak sepatunya?

Gue boleh kan taruh Instagram gue?
Ya, of course boleh dong.
Ini kan momen terbahagia gue selama hidup gue.
Jadi lo foto-foto aja sepuasnya.
Oh ya, nanti kalau misalnya ada My Prince.
Gue mau foto sebanyak-banyaknya, kalian standby ya.